Indonesia bersiap juga untuk hidup berdampingan dengan virus corona.
Langkah awal kebijakan ini dengan menyiapkan roadmap.
Di mana pilot projectnya nanti akan menyasar 6 aktivitas utama masyarakat.
Seberapa mungkin kemudian kebijakan ini diterapkan di tengah kompleksitas persoalan penanganan COVID-19?
Yang masih dianggap gamang atau benarkah kemudian tudingan publik?
Jika roadmap ini justru bentuk lain dari kegagalan pemerintah.
Dalam menangani dinamika persoalan pandemi.
Kita diskusikan topik ini dalam Newsroom Talk sore ini.
Ada dua narasumber yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Selamat sore, Mas Ferdi. Ya.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Dan juga ada Soni Hari B. Harmadi, Kabid Perubahan Perilaku Satgas COVID-19.
Selamat sore Pak Soni.
Selamat sore, Mas Ferdi. Ya.
Sehat-sehat ya Bapak-bapak ya.
Oke, kita langsung saja ya untuk memulai diskusi kita soal ini.
Saya mungkin ke Pak Soni dulu ya.
Ini pemerintah menyiapkan skema untuk hidup berdampingan dengan COVID-19.
Artinya kemudian ada beberapa variable dan juga indikator yang akan dijadikan tolak ukur.
Kenapa kebijakan ini muncul?
Persoalannya adalah kompleksitas yang dihadapi saat ini.
Rasanya belum memungkinkan untuk.
Roadmap ini diterapkan.
Menjawab ini bagaimana Pak Soni?
Ya, jadi kan memang kita harus menyiapkan dalam jangka panjang ya.
Jadi sekarang sudah harus disiapkan bagaimana kalau seandainya.
Memang COVID-19 ini harus terus ada.
Jadi kita memang harus punya perencanaan yang jelas.
Dan perencanaan atau roadmap ini disusun secara sistematis.
Ya nggak mungkin diterapkan sekarang.
Karena kan ada beberapa prasyarat ya.
Nah, pemerintah tentu akan.
Menyesuaikan roadmap dengan kemampuan kita mengendalikan kasus.
Kita harus betul-betul bisa mengendalikan kasus.
Lalu kemudian hal berikutnya adalah bagaimana kita menekan angka kesakitan.
Artinya kita mulai bisa mengendalikan.
Juga kemudian bagaimana kita bisa menekan case fatality rate.
Tentu dengan angka kematian.
Sekarang yang masih tinggi.
Kita harus berjuang untuk mengendalikan kasus COVID-19 di Indonesia dengan sebaik-baiknya.
Lalu juga kita mempertimbangkan bagaimana kemampuan kecepatan vaksinasi.
Setiap daerah tentu juga berbeda.
Pelayanan fasilitas kesehatan.
Kebijakan kesehatan masyarakatnya.
Jadi memang itu semua yang akan menjadi pertimbangan di dalam penyusunan roadmap.
Tetapi yang harus dipahami bahwa kita memang harus menyiapkan.
Ini mungkin bagaimana kemungkinan ke depan kita harus hidup berdampingan dengan COVID-19.
Makanya akan ada pilot project dilakukan pada 6 sektor ya.
Kalau nggak salah sektor perdagangan.
Terus kemudian transportasi, pariwisata, keagamaan, pendidikan, dan sebagainya.
Jadi memang kita berusaha untuk melihat kemungkinan kemungkinan ke depan.
Ada negara yang berpikir bahwa COVID-19 ini akan hilang.
Tetapi tidak sedikit.
Juga negara yang berpikir bahwa kita harus hidup berdampingan dengan COVID.
Oke Pak Soni, artinya kemudian ini menjawab bahwa kebijakan ini bukan bentuk dari keputusasaan pemerintah.
Sehingga kemudian bendera putih harus dikibarkan begitu.
Oh, bukan dong, bukan.
Jelas kita harus menyiapkan semua skenario.
Karena semua kemungkinan kan masih bisa terjadi.
Dan kita nggak boleh mendadak nanti ujuk ujuk.
Ternyata kita harus hidup berdampingan dengan COVID.
Dan kita belum punya.
Roadmap-nya, enggak. Jadi memang kita tetap berupaya.
Bahkan di dalam PPKM level 4 ini kan arahan Presiden jelas.
Testing ditingkatkan sampai 400 ribu.
Vaksinasi ditingkatkan sampai 2 juta per hari.
Lalu kemudian kita tekan angka kematian dengan memindahkan orang-orang yang isolasi mandiri ke isolasi terpusat.
Jadi kita tetap fokus pada penanganan COVID-19.
Apalagi kita masih menerapkan memperpanjang PPKM level 4.
Oke, narasi idealnya memang begitu Pak Soni ya.
Tapi kemudian di lapangan kita masih menumpukan.
Hal yang belum sesuai.
Kita ke Pak Dono dulu.
Pak Dono, kita tahu bahwa ornamen dalam sebuah roadmap ini kan cukup sistematis ya.
Tujuan akhirnya jelas begitu.
Variabelnya cukup rigid begitu.
Sehingga terjadi perubahan perilaku.
Anda melihat tidak situasi yang kita alami atau yang kita hadapi saat ini?
Bisa memungkinkan untuk menyiapkan roadmap itu?
Walaupun Pak Soni mengatakan akan butuh waktu yang cukup lama.
bagaimana cara anda mengatakan bahwa kita harus menyiapkan
keterbukaan dari rencana ini.
Roadmap sangat diperlukan.
Tentu saja kita perlu arahan ke mana kita akan keluar dari pandemi ini.
Bagaimana rencana pemerintah.
Tapi yang sangat diperlukan adalah mengkomunikasikannya kepada publik.
Dasarnya apa? Apa strateginya?
Tadi sudah dikemukakan Pak Soni, terima kasih.
Tentang causes, positivity rate, morbidity, casualty.
Dan sebagainya. Hanya kayaknya banyak keputusan-keputusan tersebut yang nggak nyampe.
Nyampe ke masyarakat.
PPKM ini kok kayak nggak banyak dilihat sebagai tidak berdasar.
Misalkan kok yang ini begini, yang ini begini, dan lain sebagainya.
Bahwa rencana ini harus ada, memang harus ada.
Pemerintah harus punya sebuah arahan ke mana kita keluarnya.
Bagaimana kita keluar dari pandemi ini.
Tentu saja semuanya harus ada.
Ada balancesnya.
Oke, artinya Anda ingin menyampaikan bahwa kemudian saat ini pemerintah masih gamang begitu untuk menangani kasus COVID.
Yang setiap hari masih terus bertambah dan juga dinamika di dalamnya.
Saya kira tidak ada satu negara pun yang tidak gamang.
Semua kasus COVID bergerak terus.
Dan kita masih banyak.
Prediksi-prediksi ke depan tentang persebaran COVID ini masih.
Tidak bisa kita tebak secara jelas.
Seperti contohnya di Inggris.
Di Inggris sudah melonggarkan restriksi.
sudah pemerintah menyarankan
Sudah.
Pemerintah menyarankan untuk kembali bekerja di kantor misalkan.
Bekerja seperti normal sebelum pandemi.
Tetapi kita lihat juga ternyata itu diikuti dengan seperti juga kita prediksi angka infeksi yang naik kembali.
Tetapi dengan kesuksesan vaksinasi, maka angka keparahan penyakit dan angka mortalitas.

Jadi infeksi ini kemungkinan sulit sekali untuk dijahit.
Maksudnya dijaga.
Karena kita ada banyak varian-varian lain.
Ada varian-varian yang kemungkinan juga akan ada varian lain yang akan muncul setelah varian-varian yang ada sekarang.
Tapi dengan suksesnya vaksinasi yang sejauh ini.
Di.
Yang masih.
bisa memproteksi dari keparahan penyakit
Bisa memproteksi dari keparahan penyakit.
Dan kematian yang ditimbulkan dari infeksi.

Kita bisa hidup bersama dengan COVID.
Bukan sebagai teman, tapi tetap sebagai musuh kita yang harus kita waspadai.
Yang balance-nya harus kita cari.
Mana kita bisa hidup secara normal.
Tetapi jika dampaknya kemudian meningkat kembali,
Jika kemudian angka kematian atau angka orang yang merawat di rumah sakit kembali meningkat,
jika kemudian angka kematian atau angka orang yang merawat di rumah sakit kembali meningkat

Artinya kemudian turunannya dari kebijakan itu di mana menggunakan masker hanya di tempat tempat tertentu saja.
Seperti stasiun ataupun juga di tempat tempat keramaian.
Ini belum bisa diterapkan.
Wajib masker masih menjadi prioritas utama.
Karena kita lihat bagaimana yang Anda sampaikan tadi.
Varian varian dari virus ini juga masih terus ditemukan di tengah masyarakat.
Konteks sebuah kebijakan.
Tentu saja berbeda.
Satu negara dengan negara lain.
Di Inggris dan beberapa negara lain.
Termasuk Amerika Serikat.
Sudah semula sudah melonggarkan.
Kemudian menganjurkan kembali penggunaan masker.
Sementara di Inggris,
Ini membuka penggunaan masker.
Sudah tidak diwajibkan kembali.
Penggunaan masker hanya dianjurkan.
Dan pada tempat-tempat tertentu.
Dan dikembalikan kepada individu masing-masing.
Jadi sebagai contoh.
Misalkan kalau kami sekarang ke masjid,
Masjid sudah buka.
Dan kebanyakan individu.
COVID ini bisa kita kalahkan.
Dengan memutus mata rantai.
Penularan antar manusia.
Sudah 1,5 tahun kita belajar tentang COVID ini.
Penularan berasal dari airborne.
Airborne bisa kita sebut dengan apa?
Dengan memutus mata rantai.
Atau cairan yang muncul dari nafas.
Atau dari mulut kita.
Dan kalau ada yang sudah keluar,
Kita rajin cuci tangan.
Kita jaga jarak.
Supaya tidak terjadi penularan.
Dari satu manusia ke manusia lain.
Dan itu saya kira pendidikan yang harus.
Bahwa untuk memutuskan ini.
PPKM itu salah satu caranya.
Cara yang paling utama adalah
Kalau di Indonesia disebut 3M atau 5M.
Itu yang paling utama.
PPKM adalah sebuah tools.
Saya ke Pak Soni.
Pak Soni, apa yang disampaikan Mas Dono tadi.
Bahwa negara lain yang lebih maju.
Pernah menerapkan itu.
Tapi kemudian gagal.
Bahkan juga akibatnya juga.
Negaranya juga di lockdown pada akhirnya.
Karena ketidaksiapan itu.
Ini pun yang kemudian dianggap.
Prematur juga diterapkan.
Dengan kondisi masyarakat Indonesia.
Ada perubahan perilaku yang akan berubah.
Bisa dikatakan 360 derajat.
Seperti yang tadi Mas Dono sampaikan.
Bisakah kemudian edukasi ini
Dan sosialisasi ini sampai ke masyarakat, Pak?
Dengan kurun waktu tertentu yang direncanakan?
Ya, harus bisa.
Jadi kita belajar juga dari negara lain.
Yang belum berhasil melawan.
Sudah turun sekali tiba-tiba melonjak.
Udah turun melonjak ya.
Lalu kemudian Iran.
Negara dengan teknologi yang sangat baik.
Banyak ya, Jamaika.
Jepang sendiri tiba-tiba melonjak.
Kazakhstan. Jadi kita juga belajar.
Dari negara-negara lain.
Nah, begini, target kita sekarang.
Utamanya adalah bagaimana.
Itu yang paling utama.
Dan kalau kita ingin lihat.
Fokus dari roadmap adalah nanti ke depan.
Bagaimana masyarakat dapat beraktivitas.
Tapi aman dari COVID.
Dari caranya adalah kita menurunkan risiko dulu.
Nah, menurunkan risikonya sekarang kita secara masif.
Melakukan upaya pendisiplinan masyarakat.
Membangun kesadaran masyarakat.
Untuk menerapkan protokol kesehatan 3M.
Ya, diiringi oleh.
Memutus mata rantai dengan testing.
Dan tracing yang jauh lebih masif.
Itu yang memang harus dikejar.
Sesuai juga masukan dari para epidemiolog.
Bukan berarti kita karena belum bisa.
Mencapai target-target tadi.
Kita tidak mampu, kita mampu.
Tetapi butuh upaya yang lebih keras lagi.
Lalu kemudian treatmentnya juga.
Treatment kan kita.
Mencoba agar treatment ini sebisa mungkin.
Menurunkan angka kematian.
3M, 3T, dan juga.
Masif tadi Pak Dono kan udah bilang bahwa.
Untuk menurunkan keparahan.
Dan kematian ya.
Tetapi tidak menghilangkan penularan.
Oleh karenanya yang bisa memutus.
Penularan, menghilangkan penularan atau
Mengurangi penularan adalah pakai masker.
Jaga jarak, cuci tangan.
Nah, itu kan sudah jelas. Nah,
Pelaksanaan PPKM darurat sampai ke PPKM level 4.
Ini kan kami setiap hari.
Setiap saat, setiap jam, bahkan memonitor.
Bagaimana perubahan perilaku.
Yang ada di masyarakat.
Memang di awal pelaksanaan itu.
Tanggal 3 sampai 10 Juli, seminggu pertama.
Itu kepatuhan masyarakat memakai masker.
Menjaga jarak, mencuci tangan itu masih cukup rendah.
Tapi kita berupaya dengan menerjunkan.
Duta Perubahan Perilaku di lapangan.
Kampanye secara masif, menggandeng.
Ulama, menggandeng tokoh agama, dan seterusnya.
Itu pelan-pelan naik.
Dan bahkan sekarang kenaikannya cukup.
Bahkan Jakarta yang tadinya.
Sempat di bawah angka 7.
Skor kepatuhannya 1 sampai
10, sekarang sudah di atas angka 8.
Lalu kemudian beberapa daerah.
Seperti Banten yang tadinya di bawah.
Bahkan sekarang sudah bisa.
Angkanya atas 7.
Jadi meningkat, membaik.
Makanya upaya agar masyarakat.
Konsisten di dalam melaksanakan 3.
Ya, atau teman-teman lain menyampaikan 5M.
Itu betul-betul harus dilakukan.
Secara masif. Kami tidak berhenti.
Untuk mengedukasi masyarakat.
Karena memang pakai masker.
Jaga jarak, cuci tangan.
Itu yang bisa menghentikan penularan.
Ya, termasuk dengan testing dan tracing secara massal.
Oke, saya ke Mas Dono. Mas Dono.
Konsistensi di tengah masyarakat ini.
Sudah Anda lihat belum? Karena.
Walaupun berkoar-koar dengan 5M.
Dan juga istilah-istilah.
Pembatasan gerak masyarakat ini.
Ternyata kemudian angka kasus secara eksponensial.
Masih terus terjadi.
Angka kematian pun juga cukup tinggi begitu.
Dimulai dari mana kalau kemudian roadmap ini harus berjalan?
Perilaku perilaku seperti apa yang harus diutamakan?
Saya kira saya sepakat dengan Mas Roni tadi.
Tetap mengemukakan prinsip-prinsip yang harus kita jalankan.
Untuk menjalani pandemi ini.
Untuk memutus mata rantai pandemi ini.
Mengenai angkanya naik, faktornya banyak sekali.
Indonesia kan besar sekali ya.
Indonesia. Kita lihat negara-negara yang relatif kecil saja.
Misalkan tadi bisa disebut Pak Tony.
Bukan negara lain yang naik turun angkanya.
Mereka menghadapi tantangan yang lain juga.
Sementara Indonesia dengan besar kepulauan yang lebar,
Pulau Jawa dan Bali saja sebetulnya sudah cukup besar ya.
Sudah comparable dengan beberapa negara besar lainnya.
Beberapa daerah belum bisa kita kontrol dengan baik.
Untuk perubahan perilaku ini adalah sebuah tantangan yang besar.
Kita sudah belajar dari berbagai masalah lainnya.
Yang kita sudah sebetulnya sudah dan masih terus kita alami tantangannya.
Seperti perubahan perilaku merokok misalkan.
Atau perubahan perilaku kesehatan yang lain.
Itu kita belajar dari kasus itu.
Untuk merubah perilaku itu sedemikian beratnya.
Tetapi mudah-mudahan dengan COVID.
COVID ini sudah kita.
Dampaknya kita lihat sendiri betapa besarnya.
Betapa angka kematian bisa kita lihat sendiri.
Dengan mata kepala kita sendiri.
Konsistensi message ini harus terus dilaksanakan.
Gaspol, jangan kendor seperti itu.
Dan saya sangat dukung gugus tugas atau pemerintah Indonesia.
Untuk terus bisa melakukannya secara konsisten. Oke.
Pak Soni disuruh gaspol sama Mas Dono, Pak.
Untuk semua langkah-langkah kebaikan itu.
Kasih kita target Pak, berapa lama kemudian ini bisa dibenahi?
Agar roadmap ini bisa menjadi tatanan baru untuk melangkah ke depan.
Nah, kita sebetulnya perlu melihat dari data, Mas.
Pertama, positivity rate kita turun dari angka 30 lebih, 30 setengah.
Sekarang di angka 23.
Tinggi, iya masih tinggi, tetapi kita berupaya punya tren yang terus bagus.
Nah, itu kita dorong terus.
Kepatuhan protokol kesehatan masyarakat meningkat.
Lalu kemudian yang jadi PR kita sekarang angka kematian.
Makanya Bapak Presiden tuh kemarin.
Segera, segera, segera ya vaksinasi.
Segera karena itu bisa menurunkan risiko kematian.
Segera pindahkan orang-orang yang isolasi mandiri ke isolasi terpusat.
Segera lakukan testing dan tracing.
Nah, ini kan di lapangan ini implementasinya.
Jadi rencana itu kan harus dikawal supaya implementasinya bisa terlaksana.
Nah, kita masalahnya memang masih mengalami distribusi yang tidak merata.
Di dalam sumber daya tenaga kesehatan, ya, sumber daya kesehatan kita.
Sehingga memang ada yang bisa mencapai target.
Ada yang bahkan melampaui target.
Tapi tidak sedikit juga yang kemudian belum bisa mencapai target.
Oleh karenanya dibantu oleh pemerintah pusat.

Kita terus berupaya bisa mengendalikan.
Pandemi ini, kalau pandeminya sudah bisa kita kendalikan.
Tentu roadmap tadi yang sekarang sudah kita susun.
Ya, sudah mulai disusun.
Itu nanti bisa kita terapkan.
Intinya bahwa adaptasi kebiasaan baru itu bukan menandakan ketidakmampuan kita dalam menangani COVID-19.
Tapi merupakan antisipasi upaya adaptif dalam situasi pandemi.
Yang kita harus mempersiapkan pemerintah, masyarakat agar bisa hidup bersama COVID-19.
Menurunkan dari pandemi menjadi endemi.
Kan butuh komitmen dari semua.
Jadi seperti bencana saja, Mas Ferdi ya.
Ya, bencana nggak bisa kita hindari.
Tetapi yang bisa kita lakukan adalah memitigasi bencana.
Sehingga korban yang muncul dari bencana tersebut.
Oke, kita tunggu PR-nya bisa dikerjakan dengan sungguh sungguh.
Kalau tidak nanti saya suruh Mas Soni pulang ke Indonesia untuk bantu-bantu gitu ya Pak ya.
Terima kasih bapak-bapak sudah bergabung dengan kita sore ini.
Karena memang waktu kita terbatas.
Kita akan diskusikan lagi lebih lanjut.
Terima kasih. Salam sehat.